Tapi saya masih takut kalau melihat orang menggunakan tongkat.
Saya teringat dengan.
Dengan orang yang sudah menyekap saya di rumah sakit.
Waktu saya ingin menyumbangkan darah saya ke papa saya.
Apa jangan-jangan emang Bapak yang nyekap Non Zaira?
Enggak, bukan saya pelakunya, Zaira.
Zaira, kamu harus percaya sama saya.
Saya adalah orang yang nggak mungkin mencelakakan kamu.
Tapi Bapak kan emang benci banget sama Pak Prabu.
Dan semua ciri-ciri yang Nonzara bilang itu sama persis sama Bapak.
Zahira, apa kamu ingat muka pelakunya?

Aku
biasanya itu tidak berarti

Bukan.
itu ada adaailing positifnya

Orang yang pakai tongkat itu kan juga bukan cuma Om Wisnu.
Pakai sok belain saya lagi.
Ini nggak ada hubungannya sama kamu.
Nggak usah ikut campur.
Ya ampun, Om.
Aku cuma nggak mau kalau Om dituduh yang enggak-enggak.
Tapi kalau kamu belain saya,
Mereka bisa jadi mereka itu yakin.
Kamu itu bikin masalah terus.
Udah urus aja urusan kamu sendiri.
Mas Wisnu, Amira kan bermaksud baik.
Udah lah, Bu.
Masalahnya nggak perlu diperpanjang.
Kalau tadi saya kesannya sudah menuduh Bapak.
Enggak, enggak, enggak.
Kamu nggak perlu minta maaf seperti itu.
Semuanya jadi berapa, Bu?
Ya udah kalau begitu, Bu, Pak, Amira, saya permisi dulu ya.

mélerman dong budi mu
Kalau pulang kerja.
Jangan bengang-bengong di sini.
Pulang ke rumah.
Ganti baju, istirahat.
Saya nggak ngerti deh sama Bapak.
Bapak bisa ramah sama Non Zaira.
Tapi kenapa sama Amira Bapak jadi kasar kayak begitu?
Amira tadi itu belain Bapak.
Bapak tuh nggak pantas ngomong sama dia kayak begitu.
Saya nggak bermaksud begitu sama Amira.
Kalau saya marah sama Amira itu kan.
Bukan karena saya memang nggak suka sama dia.
Bukan itu kok.
Udah lama nggak perlu marah-marah lagi.
Ayo kita pulang.
Kamu gak apa-apa?
Saya duluan ya.
Orang ini mencurigakan banget sih.
Dia punya maksud apa ya sebenarnya sama Non Zahira?
Sikapnya ke Non Zaira benar-benar nggak masuk akal.
Jangan-jangan itu cuma siasat.
Dan dia punya rencana buruk sama Non Zahira.
Kok tiba-tiba hati aku jadi terasa nyaman ya?
Waktu Arman ngebela aku tadi.
Kata-kata Arman bikin aku jadi ngerasa tenang banget.
Aku gak pernah lihat Arman sampai bereaksi seperti tadi.
Arman suka sama Amira.
Dan Pak Wisnu itu.
Sebetulnya dia atau bukan ya?
Orang yang udah menyekap aku.
Kalau memang iya, apa alasannya?
Tapi kalau begitu,
Berarti kan dia benci sekali sama papa.
Aku malah harus bertikai dengan anakku sendiri.
Semua ini gara-gara dia juga nih.
Sekarang aku baru sadar.
Kenapa sikap Mas Wisnu ke Amira seperti itu ya?
Mas Wisnu kelihatannya betul-betul tidak menyukai Amira.
Lain sekali terhadap Zahira.
Mas Wisnu benci sekali dengan Prabu Wijaya.
Apa ada sesuatu yang gak aku ketahui?
Kamu gak apa-apa kan?
di hadapan ha patrol
Orang ini nggak boleh sampai lihat Amira.
Rizky itu ayah aku, Rizky. Ayah! Kenapa kamu pencet tombol itu? Latihan. Sebenarnya ada apa sih? Sialan nih mobil.
Mira. Hey.